Kepala Dinas Pariwisata, dari hasil inventarisasi nanti apabila ditemukan ada wisatawan yang betul-betul tidak mampu.
Baik untuk penginapan dan kebutuhan sehari-hari, maka kita siapkan.
Ada Wisma Pemda di sana, dan ada juga hotel Pemda yang kita siapkan.
Sehingga masyarakat atau wisatawan yang tidak mempunyai anggarannya kurang di sana bisa bermalam di sana.